Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Bangladesh menjadi salah satu pasar transportasi yang menjanjikan bagi industri transportasi Indonesia.
Kereta api dan bus sudah diekspor Indonesia sejak 2006 ke negeri di Teluk Benggala ini.
Produk asal Indonesia diyakini memiliki kualitas yang sepadan dengan kebutuhan warga Bangladesh.
Indonesia pun memanfaatkan negara ini sebagai pasar ekspornya. Salah satunya kereta api buatan PT Industri Kereta Api atau PT Inka yang telah diekspor ke Bangladesh sejak
Bangladesh, pemerintahnya, dan ini sudah disetujui oleh parlemennya.
Itu telah menyediakan dana 900 juta US dollar untuk pengembangan industri kereta apinya.
Kita harus manfaatkan, apalagi mereka senang berdagang dengan Indonesia selama ini.
Mereka juga senang dengan produk PT Inka.
Jadi ini kereta api buatan Indonesia yang akhirnya masuk berhasil di Bangladesh.
Dan kemudian rencananya akan ada semakin peningkatan kereta api sendiri untuk di Bangladesh ini.
Tak hanya kereta api, per tahun 2019, bus asal Indonesia yang diproduksi oleh CV Karoseri Laksana.
Juga akan mulai dioperasikan.
Di Bangladesh. Selain kereta, bus juga akan mulai dioperasikan asal Indonesia ke Bangladesh.
Termasuk bus di tempat saya berdiri saat ini.
Nah, bus ini nih biasanya akan dioperasikan untuk jarak yang cukup jauh, jauh dalam kota di Bangladesh atau intercity.
Kondisinya cukup nyaman dengan fasilitas yang juga sangat lengkap.
Adapun kualitas bus asal Indonesia ini dianggap sepadan dengan kebutuhan masyarakat Bangladesh.
Karena memiliki bahan yang baik dan kokoh didukung dengan harga yang kompetitif di pasar.
Wants to pay, but you need to give them, you need to provide.
They are require luxury buses, which we
Think Luxana can provide in future? Price of Luxana buses is competitive.
Dengan kondisi pertumbuhan ekonomi yang terbilang sangat baik.
Didukung dengan hubungan bilateral yang harmonis antara Indonesia dan Bangladesh,
Maka Bangladesh menjadi pasar transportasi yang menarik serta menjanjikan bagi Indonesia.
Noras Pasya, Dhaka.